Kita beralih ke Tangerang, Banten.
Kepala Kepolisian Resor Bandara Soekarno-Hatta, Komisaris Besar Ahmad Yosef Gunawan.
Menyambangi lokasi runtuhnya dinding underpass di perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Dari hasil penyelidikan sementara, underpass dan juga rel kereta bandara bisa dioperasionalkan kembali.
Hingga Selasa malam, area longsor di underpass kereta bandara terus dibersihkan.
Empat alat berat dan satu krain dikerahkan untuk membersihkan sisa-sisa longsor.
Serta mengangkat runtuhan beton.
Proses pengangkatan ini akan terus dilakukan hingga selesai.
Dan polisi mengaku masih melakukan penyelidikan lebih lanjut terhadap peristiwa ini.
Hasil penyelidikan akan keluar satu minggu ke depan.
Dan meski demikian, Puslabfor telah memberikan sejumlah rekomendasi kepada kepolisian.
Dan ini akan dihasilkan tadi disampaikan oleh pihak Puslabfor kurang lebih 1 minggu ke depan untuk hasilnya.
Namun yang bersangkutan menyampaikan tadi yang pertama.
Bahwa untuk underpass atau rel yang di atas underpass ini dapat digunakan kembali.
Namun untuk jalur yang di parameter selatan ini.
Itu akan diperkuat oleh pihak konstruksi agar mengantisipasi dinding yang masih ada.
Tetap terjamin keamanannya, tidak mengganggu pengguna jalan.
Produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro sudah berada di kawasan Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
mutia sejauh ini berada di kawasan bandara soekarno hatta jakarta
Apakah hasil penyelidikan terkait ambruknya tembok di underpass perimeter selatan ini
Sudah disampaikan oleh pihak kepolisian?
Baik Alfian, seperti laporan Anda sebelumnya, ini pun juga dari media sendiri.
Dari Kombes Agus Yusef Gunawan mengatakan memang untuk penyelidikan sendiri sampai saat ini masih terus bergulir.
Dan sambil menunggu hasil olah TKP dari Puslabfor Polri.
Yang sampai saat ini juga masih.
Berada di lokasi TKP di Jalan Terowongan Bawah Tanah atau underpass di kawasan perimeter selatan Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini.
Alfian, bisa saya sampaikan pula, walaupun memang untuk hasil olah TKP sendiri.
Tidak bisa dikatakan bisa kita dapatkan dalam waktu dekat 1-2 hari begitu.
Namun dalam seminggu ke depan kita akan lihat seperti apa hasil olah TKP-nya.
Namun ini tidak menutup kemungkinan pula, Alfian, ini dikatakan pula dari pihak Kementerian Perhubungan.
Dan juga Direktur Utama PT Angkasa Pura II.
Yang tadi juga tadi pagi meninjau lokasi TKP.
Mengatakan bahwa memang untuk penyelidikan masih bergulir.
Dan untuk pemanggilan sendiri ini juga nanti akan melibatkan pihak kontraktor PT Waskita Karya.
Nanti kita akan melihat juga petunjuk dari Puslabfor seperti apa.
Apakah perlu untuk memanggil Waskita Karya tentunya sebagai kontraktor.
Sampai saat ini masih berjalan, Alfian, untuk olah TKP sendiri.
Dan untuk yang tadinya evakuasi terpusat pada evakuasi begitu kemarin.
Sekarang telah dipusatkan kepada olah TKP.
Masih dilakukan, masih diaktifkan pula. Ini ada 5 eskavator dan juga satu kren yang diperbantukan.
Untuk mengangkut sisa-sisa timbunan tanah yang menimbun underpass sepanjang 250 meter ini.
Sampai saat ini Alfian, tadi bukan cuma dari Kementerian Perhubungan saja.
Dari Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi, lalu juga dari Dirut PT Angkasa Pura II.
Lalu juga hadir pula anggota DPR Komisi 6 fraksi Gerindra Bambang Haryo.
Yang juga kembali mengatakan bahwa penyelidikan harusnya dipercepat untuk dilaksanakan.
Karena ini menyangkut pula pengoperasian kereta bandara yang tadi.
Seperti yang Anda sampaikan laporan sebelumnya bahwa dikatakan oleh Kapolres Bandara Soekarno-Hatta begitu.
Bahwa sebenarnya rel sudah dapat digunakan kembali.
Tapi sampai saat ini sebenarnya masih menunggu.
Yang ditekankan oleh Menteri Perhubungan adalah adanya statement langsung atau rilis langsung secara tertulis.
Dari tiga BUMN yang terlibat yaitu PT Waskita Karya, PT KAI,
Dan juga Angkasa Pura begitu yang juga harusnya menyetujui bahwa memang kereta bandara dapat digunakan lagi.
Tadi ketika kita tinjau ke bawah, begitu kita lihat ke lokasi TKP underpass.
Dilihat bahwa dinding-dinding kanan kiri dinding untuk terowongan sendiri.
Terowongan bawah tanah sendiri atau underpass itu masih terlihat retak-retak begitu.
Dan ketika Menhub meninjau, Menhub juga mengatakan bahwa ini perlu dilihat.
Dari sistem drainasenya atau saluran air baik dari bawah tanah menuju ke atas, mengalirkan ke atas.
Ataupun air tampias atau rembesan dari air hujan yang memang kita tahu curah hujan intensitasnya sedang tinggi-tingginya begitu.
Di awal pekan ini, sehingga ini perlu dilihat pula apakah saluran air atau drainasenya sudah begitu baik dan sudah sempurna.
Sehingga ini yang tadinya ketika secara kasat mata, secara pandangan mata dari tinjauan dilihat.
Disinyalir ini adalah penyebab.
Dari timbulnya bencana longsor tanah yang merembes langsung ke dalam underpass.
Dan menimbun satu mobil yang di dalamnya ada dua korban yang kita tahu.
Bahwa satu sudah meninggal dunia dan satu sudah dikatakan pulih begitu dan dirawat di RS Mayapada di Tangerang.
Ya, Mutia, berarti sejauh ini memang belum ada statement tentang mulai kapan kereta bandara ini akan mulai dioperasikan kembali.
Sampai saat ini betul belum ada statement tertulis, ini yang harus ditekankan kembali.
Tadi ketika Menteri Perhubungan bertemu dengan media.
Ini yang kembali terus ditekankan oleh Menteri Perhubungan dan juga Dirut Angkasa Pura II.
Bahwa secara tinjauan dan juga secara pantauan begitu dari Labfor Polri.
Mengatakan bahwa memang untuk jalur kereta api sendiri sebenarnya tidak mengganggu dan tidak ada kerusakan yang berarti begitu.
Namun kembali lagi dari Menteri Perhubungan sendiri meminta agar dari PT KAI.
Melakukan simulasi terlebih dahulu beberapa kali untuk meninjau pasca kejadian longsor ini.
Apakah memang betul aman atau tidak, karena sesuai kalkulasi dari masalah teknikal begitu.
Tidak ada kerusakan yang berarti dari yang menyinggung atau karena memang kereta ini.
Rel kereta ini bersinggungan dengan underpass begitu.
Tampu tidak ada kerusakan yang berarti di rel kereta api.
Namun kembali lagi ditekankan bahwa harusnya ada simulasi kembali sebelum akhirnya rel ini kembali berjalan.
Seperti semula, kereta api bandara ini berjalan seperti semula.
Harusnya ada simulasi terlebih dahulu sampai nanti akhirnya bisa digunakan kembali oleh masyarakat.
Kita masih menunggu, Alfian, sampai saat ini untuk gabungan dari tiga BUMN, PT Angkasa Pura II, PT KAI.
Dan juga PT Waskita Karya masih akan meninjau terus.
Tadi dari Kementerian Perhubungan ketika kami tanyakan seperti apa evaluasi konstruksinya.
Mereka menyerahkan kepada Komite Keselamatan Konstruksi. Ini.
Karena memang pengerjaan ini di bawah memang supervisi Kementerian Perhubungan.
Namun untuk evaluasi konstruksinya sendiri ini berhubungan pada K3.
Yaitu Komisi Keselamatan Konstruksi.
Yang sampai saat ini kita akan lihat seperti apa penyelidikannya.
Apakah masih akan terus berlanjut dan kapan rel ini akan dibuka lebih lanjut?
Nanti akan ada statement tertulis.
Akan ada statement tertulis dalam waktu dekat ini.
Alfian, ini hanya menunggu formalitas saja begitu.
Hanya menunggu statement tertulis saja sampai nanti akhirnya bisa digunakan kembali kereta bandara untuk masyarakat umum.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro langsung dari Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta.
Petugas Polres Kota Bandara Soekarno-Hatta bersama dengan tim Puslabfor Polri.
Menggelar olah TKP di lokasi longsor underpass di Jalan Perimeter Selatan, Tangerang, Banten.
Petugas menghadirkan tim kontraktor dari PT Waskita.
Serta PT KAI selaku pengaju desain pembuatan underpass di Jalan Perimeter Selatan, Bandara Soekarno-Hatta.
Hingga saat ini kepolisian telah melakukan pemeriksaan terhadap 6 orang saksi.
Tim akan segera mempelajari.
Dan juga meneliti dokumen-dokumen yang telah diberikan oleh PT KAI.
Dan akan disinkronkan dengan data-data yang ditemukan di lapangan saat olah TKP.